Kan itu ah. Alah, jelas.
Berikan. Asal kalian kembali ke jalan yang benar. Itu.
Sih. Ah. Pokoknya harus secepatnya ya, Bu. Cepatnya, Bu.
Mas, Mas, tenang.
Harus kuat.
Kamu harus kuat.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim.
العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Minggir. Minggir. Munafik. Munafik. Ya Allah, Don.
Sekarang ibu maunya apa?
Ayah kan sudah meninggal, Bu.
Sebaiknya ibu segera menjual tanah dan rumah ini.
Dan memberikan hak warisnya pada kami.
Kalau rumah ini sampai dijual, ibu harus tinggal di mana?
Terserah ibu mau tinggal di mana.
Itu bukan urusan kami, ngerti?
Sekarang yang jelas ibu harus segera memberikan hak warisan itu kepada kami bertiga.
Iya, Bu. Jangan sampai kita berpikiran kalau ibu mau menguasai seluruh harta warisan ayah.
Demi Allah, nak, tidak.
Tidak ada sedikit pun niat ibu untuk mengambil seluruh harta warisan peninggalan ayahmu.
Cuma supaya ibu dapat bagian dari harta warisan itu.
Tidak, Nak, tidak.
Ibu cuma ingin meminta pada kalian semua.
Jika ibu memberikan harta warisan peninggalan ayahmu.
Maukah kalian berjanji pada ibu?
Ibu mau memberikan warisannya pada kami?
Ibu akan memberikan semuanya pada kalian.
Asal kalian berjanji pada Ibu, nak.
Ibu hanya minta pada kalian.
Agar kalian menjalankan apa yang Allah perintahkan.
Kalian mau kan, nak?
Saya berjanji, Bu.
Saya juga berjanji demi Allah.
Saya berjanji demi Allah.
saya berjanji demi allah
saya berjanji demi allah
untuk segi mereka sudah lama sekali saya mengatasi dis chegar datang ke hor quartz
kami ini berjanji bu
Tidak apa-apa.
Kalau memang majelis taklim ini tidak akan ada yang datang lagi, kita tutup saja.
Tapi ibu nggak apa-apa, Bu.
Beberapa malam ini saya sholat tahajud, Bu.
Saya mohon ampun dan petunjuk dari Allah.
Mungkin selama ini saya sudah ujub pada Allah.
Saya merasa kalau diri saya ini bersih.
Dan sekarang Allah sedang menguji saya melalui anak-anak saya.
Mau pamit ya, Bu, ya.
Ibu mau ke mana, Bu?
Saya juga belum tahu, Bu.
Maafkan saya selama ini ada salah.
Ya, silakan.
ah sebentar ya
iya tetapnya aa ayolah
Iya, Doni.
Tetap terjerat.
anda tahu tak
Sampai jumpa.